Ini bisa dianggap kemudian sebagai kebohongan atau masuk dalam kategori obstruction of justice?
Berbeda dengan tanaman sayur-sayuran yang menjadi tanaman utama petani di dataran tinggi Dieng,
Nah, ini yang jujur waktu saya di hari-hari pertama.